Sementara dikutip dari cnnindonesia.com, Polda Metro Jaya menyatakan akan menggelar rekonstruksi kasus penganiayaan David Ozora pada Jumat hari ini.
Kendati demikian, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Trunoyudo Wisnu Andiko belum membeberkan di mana rekonstruksi itu akan digelar.
Dalam rekonstruksi itu ada sekitar 23 adegan yang akan diperagakan.
Selain itu, seluruh pihak yang terlibat juga akan dihadirkan.
Para pihak termasuk dua tersangka yakni Mario Dandy Satrio dan Shane Lukas hingga perempuan berinisial AG, anak yang berkonflik dengan hukum.
Diketahui sebelumnya, Polda Metro Jaya mengambil alih kasus penganiayaan yang dilakukan oleh anak pejabat Dirjen Pajak Mario Dandisatrio.
Terhadap anak pengurus GP Ansor David Ozora yang sebelumnya ditangani oleh Polres Metro Jakarta Selatan.
Usai mengambil alih, Polda Metro Jaya memperberat pasal sangkaan terhadap kedua tersangka.
Dan menetapkan AG sebagai anak yang berkonflik dengan hukum.
Tim Liputan CNN Indonesia.